Nonton konser tidak hanya atau tidak melulu soal kesenangan.
Tapi juga bisa sekaligus mendapatkan edukasi pendidikan.
Nah, inilah yang dilakukan oleh musisi Indonesia, Iwan Fals.
Ia memperkenalkan budaya tanah air sekaligus menyuarakan persatuan bangsa.
Lewat seri konser bertajuk Situs Budaya.
Menghibur sekaligus mengedukasi.
Itulah yang ingin dilakukan Iwan Fals lewat gelaran seri konser Situs Budaya.
Yang diadakan di panggung kita, Lewinanggung, Depok.
Konser yang dimulai sejak April 2016 ini menampilkan kebudayaan.
Dari setiap provinsi yang ada di Indonesia pada setiap gelarannya.
Di gelaran ke-11 ini, giliran kebudayaan Jawa Tengah yang menjadi tema utama.
Penonton yang hadir.
Tapi juga kolaborasi dirinya dengan bintang tamu sambil membawakan lagu daerah.
Pertunjukan semakin syarat budaya dengan iringan alat musik tradisional.
Tak lupa, Iwan menyisipkan edukasi tentang sejarah.
Ya, tanggapannya menurut saya konser ini sangat bagus ya Mbak ya.
Mengangkat tema situs budaya Jawa Tengah.
yang tadinya saya ingin menambahkan
Tahu tentang situs budaya Jawa Tengah.
Tentang tarian, nyanyian, cerita-cerita tradisionalnya jadi tahu.
Kalau Bang Iwan mengangkat situs budaya itu udah lama ya.
Dan memang kita selalu mendukung upaya-upaya tersebut.
Jadi ya penanggapan kami ya cukup positif dan memang ini perlu dipertahankan.
Bahkan masih banyak budaya-budaya yang belum ditonjolkan nanti.
NKRI itu perlu dipersatukan dengan budaya.
Iwan Fals sedari dulu menaruh perhatian pada isu kebangsaan.
Sebelum seri konser Situs Budaya.
Ia dan bandnya juga pernah menggelar berbagai konser dengan tema keberagaman Indonesia.
Tak jarang, Iwan menyentil masalah lingkungan lewat lagu-lagunya.
Gimana kita mau bicara apa Indonesia kalau kita nggak ngerti Sabang sampai Merauke.
Dan apa yang kita punya, puluhan suku bangsa, provinsi ada 34.
Gitu kan, pasti istimewa.
Jadinya ayo deh, ayo semangat belajar itu.
Itu aja sebenarnya.
Kita cuma menyampaikan apa yang kita rasakan, kegembiraan, kesedihan, kemarahan.
Kalaupun dia marah sama bangsa, ya marahlah.
Gitu kan. Dia cinta ya cintalah.
Itu wilayah yang sangat apa? Sangat.
Privat ya kesenian itu.
Iwan berharap pertunjukannya dapat meningkatkan pengetahuan berbudaya dan berbangsa.
Bagi penonton sekaligus penggemar yang datang.
Seri konser situs budaya dari Iwan Fals akan kembali digelar.
Hingga kisah tentang seluruh provinsi di Indonesia tuntas ditampilkan.
Nadia Laras, Depok.